Kalau lagi susah kayak begini, Rani pasti nolongin.
Minjemin buku doang.
Yaudah nih aku pamit ya.

No.
Anak nggak pernah pamit. Song.
Yaudah deh, Nek. Jaki ke motor dulu ntar.
Udah sama nenek aja urusannya.
Bisa dulu nenek pembalap.
Iya. Keren juga ini.
Siapa dulu neneknya?
Ya udah bentar, Nek.
Kalau gitu Jaki berangkat ya, Nek.
Lagi sih, Nek.
Sini deh, Jaki ajarin.
Ini sama aja kayak foto.
Yang dipencet yang ini nih.
Udah, kita.
Aldo, kamu kok pucat banget sih?
Si Zaki itu pasti alasan pinjam tugas kamu.
Dia tuh pengen deket kamu melulu, Rani.
Aku sama Zaki tuh udah kayak saudara.
Dari TK sampai sekarang kita tuh sekolahnya sama.
Ya gimana kita gak deket, Al?
Tapi wajar dong kalau aku cemburu.
Aku kan pacar kamu.
Tapi nenek tuh sayang banget sama Zaki.
Kalau gitu suruh nenek kamu aja pacaran sama si Zaki.
Apaan sih kamu?
Nenek, nenek mau ke mana?
Nenek mau ke pasar dah, mau belanja. Iya, Nek.
Ada aja nenek kamu.
Biar dapet nilai bagus ini.
Lo itu modal motor butut doang ya?
Tugas aja pakai nyalin punya cewek gue.
Lo gak bisa apa kerja sendiri?
Belagu banget sih lo jadi orang.
Sumpahin jatuh lo.
Sayang, kamu gak apa-apa kan?
Ini tadi gue cuma bilang makasih doang sama Rani udah dipinjemin PR.
Lu denger ya?
Rani itu cewek gue.
Lu jangan coba-coba ngerebut dia dari gue.
Mama lihat kamu lagi belajar, tapi kok kayaknya menderita banget.
Makanya kamu itu jangan banyak main motoran terus.
Giliran belajar aja.
Terasa kan susahnya?
Kalau gitu Mama duluan tidur ya.
Kalau lagi susah kayak begini, Rani pasti nolongin.
dia udah tidur
Kok ngeliat mama teriak-teriak gitu kenapa sih?
Mama ngapain sih pakai masker-masker begitu, Ma?
Ya, Mama kan mau tidur jadi pakai masker biar adem.
Yaudah, Mama masuk duluan ya.
Jangan lupa kunci pintu.
Mama yang cantik gini juga pakai masker.
Aduh, ketiduran gue.
Kok ada suara serigala segala sih?
Siapa tuh ngetok malem-malem?
Rani, kamu ngapain sih?
Zaki, anterin aku ke rumah sakit sekarang ya.
Soalnya Mas Adi lagi lembur di kantor.
Ayo buruan sekarang.
Iya bentar dulu, tapi ini siapa yang sakit sih?
Iya, nenek kena serangan jantung.
Aku dapat telepon dari rumah sakit, ayo buruan.
Bisa cepetan dikit nggak?
Hah? Mogok ya?
Sepatu aku copot.
Nah, ini aku benerin dulu.
Jangan lama ya, Jaki.
Sebentar ini aku lagi usahain ini.
Ngapain sih Mas malam-malam pakai baju kayak begituan?
Ya orang saya pulang kerja.
Mas, mas, mas, bentar dulu, Mas.
Ya, buruan ya, buruan.
mas buruan mas
Mas.
Mas, buruan, Mas.
Ah, nih, tuh, nyalain dah.